Selfie atau swafoto dengan latar pemandangan alam indah sudah biasa.
Bagaimana jika bersuah foto dengan puluhan jenis karakter hantu lokal maupun internasional?
Mulai dari pocong, hantu ibu pengabdi setan, tuyul, kuntilanak, hingga vampir.
Menjadi buruan pengunjung untuk diabadikan dalam jepretan lensa kamera.
Uniknya latar foto pun bisa disesuaikan dengan beragam tema dan properti.
Seperti tempat angker aslinya.
Di tempat wisata di Bandung Barat ini
Terdapat puluhan jenis karakter hantu dari berbagai daerah.
Baik lokal bahkan internasional.
Sosok-sosok yang menyeramkan ini menghuni 13 wahana angker.
Dengan berbagai karakter yang cukup membuat Anda bergidik.
Ada Falak yang menemani para pengunjung untuk berpose.
Atau suster ngesot yang menghuni kamar rumah sakit.
Atau Sadako yang siap menakuti Anda.
Walau sosoknya seram,
Karakter-karakter itu justru membuat pengunjung antusias.
Selain berfoto, pengunjung juga bisa menggunakan kostum seram.
Seperti yang akan saya lakukan.
Kalau ini sih antara berburu selfie atau berburu hantu.
Tapi ini benar-benar pengalaman yang berbeda.
Karena harus menyiapkan mental.
Serta menghilangkan rasa takut demi mendapatkan foto yang ciamik.
Setiap pengunjung akan didampingi oleh pengelola.
Yang siap menemani dan memotret kita.
Bahkan pengelola akan mengarahkan gaya pengunjung.
Kita mau ngebentuk, mau ngebuat yang horor-horor gitu.
Di Bandung kan kebetulan di Bandung sendiri belum ada.
Terus di Bandung juga kebanyakan kan pada nakut-nakutin.
Kalau kita di sini sebagai wahana foto aja.
Untuk berfoto dengan karakter seram, Itu dalam
Anda harus membayar Rp50.000 untuk dewasa.
Dan Rp25.000 untuk anak-anak.
Anda berani mencoba?
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung Barat.